Sementara itu, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky berpidato di hadapan Parlemen Inggris.
Dalam pidato yang disampaikan secara daring pada Selasa waktu setempat,
Volodymyr meminta bantuan kepada Inggris atas invasi Rusia.
Volodymyr Zelensky mendapat sambutan standing ovation dari seluruh anggota parlemen Inggris.
Sebelum dan sesudah menyampaikan pidatonya yang dilakukan secara daring.
Dalam pidatonya, Volodymyr sempat mengutip kata-kata Shakespeare.
Dan mantan Perdana Menteri Inggris Winston Churchill.
Dan selain itu Volodymyr dalam pidatonya meminta bantuan kepada Parlemen Inggris.
Untuk menjatuhkan sanksi yang lebih keras kepada Rusia.
Dan menganggap Rusia sebagai negara teroris.
Звичайно, з вашою допомогою, з допомогою цивілізації, цивілізації великих країн, з підтримкою вашою, за яку ми вдячні і на яку ми дуже розраховуємо. І я окремо тобі вдячний, Борисе.